Puluhan anak-anak ini langsung menyerbu angpau yang digantung di sepanjang gang Kampung Cina.
Di Desa Pandegluwih, Purworejo, Jawa Tengah, Minggu siang. Sebelum diperebutkan oleh anak-anak, warga
Sengaja menyiapkan 1.000 angpau yang digantung di sepanjang gang. Bagi anak-anak yang ingin berebut
Angpau diwajibkan memakai busana berwarna merah agar suasana Imlek makin kental terasa. Bagi yang
Beruntung bisa mendapat lebih dari satu angpau, berisi uang pecahan Rp5.000, Rp50.000, hingga
Rupiah. Terus ini lagi ngambil apa tadi, Vina? Seneng nggak? Udah dibuka belum? Belum. Isinya kira-kira berapa?
Uangnya mau buat apa nanti? Buat jajan ya. Kita patungan, Mas, patungan teman-teman.
Sukarela kita amplop terus kita gantung. Kenapa memilih digantung, Mas? Ya, biar meriah.
Meriah, apa ya, asik, kayaknya asik. Itu ide awalnya seperti apa sih, Mas? Ide awalnya ini datang.
Dari teman-teman dulu itu yang pada nongkrong di sana itu. Bagi-bagi angpau dengan cara ini telah dilakukan.
Warga Kampung Pandai Kluwih sejak tahun 2019. Namun lantaran pandemi, bagi-bagi angpau digantung sempat
Terhenti selama 2 tahun. Tim Liputan CNN Indonesia.